Ayo, cepetan. Cepetan galinya. Ayo, Ipan. Udah gali buruan apa? Ya apa? Ampun dah, bawel banget. Pan, pan. Ah, nggak usah pakai gitu.
Sekarang juga aneh belum ketemu caranya kayak gimana.
Begitu, nih gara-gara lo tuh jadi kabur dia tuh. Gara-gara lo tuh.
Pasti itu harta karun.
Itu pasti peta berharga.
Makanya Om itu sampai ngotot ngejar-ngejar.
Pasti itu tempat harta karunnya.
Tapi siang kita cari harta karun itu.
Tapi jangan bilang siapa-siapa, ini rahasia kita.
Ayo.
Tabrak, astagfirullahaladzim, mati nggak?
Ya Allah, Cepi.
Ya Allah, kerupuk Mama Ella nih amburadul.
Apa sih, Cepi?
Tapi jangan bilang ke siapa-siapa ya.
Ya, tenang aja.
Paling Mama Ella siarin di masjid.
Bener lu ah. Iya, tapi jangan bilang siapa-siapa ya.
Iya. Bagi jamunya dong.
Hari gini kok dibagi.
Lah, sing tenan.
Gratis tak bagi sak botol ora apa-apa.
Udah habis. Tapi jangan siapa-siapa ya.
Ya Allah, Abang.
Biar kata Ella pembantu, tetep ngusrak asruk.
Biar cantik kali.
Iya, gaji baru.
Bulan.
Pak Demang, ane udah siap.
Kalau yang lain gimana?
Udah siap, ayo berangkat.
Udah siap.
Nih lu tanya ada bininya deh nih.
Itu dia, bini gua kok dandan lama banget.
Mak, panggil mak lu dalam sono kita.
Tibang diumumin di masjid repot banget dah.
Gue nggak mau nagih kredit, nggak usah takut.
Orang mau ke dalam nitip.
Waduh, lu kan pembantu gua, songong lu.
Ya Allah, nih orang.
Dasar gupak di mana aja dah.
Bantuin kayak gua lah.
Ngapain sih Bu Ma pakai bawa-bawa ginian?
Kita kan mau nyari harta karun.
Orang cari harta karun mesti istirahat.
Kalau jalan terus pasti capek.
Nah, gua kan kalau tidur nggak pakai kasur.
Kan nggak bisa tidur.
Nah, gua tidur di mana dong?
Lah Pak Gino kalau istirahat sama emak.
Kagak pakai kasur?
Ya begini lah gua.
Ah, dasar orang susah.
Marai susah.
Ayo buruan.
Udah buruan ya, kagak usah diajak repot.
Siapa yang mau bawa sih?
Gue ikut lah.
Ngerepotin aja emang di mana-mana.
Kayak Tinky Winky lu.
Jadi gua nggak bawa gini aja lah.
Gua tidurnya.
Ngemper aja, Mak.
Biasa ngemper juga.
Elah, tungguin buru-buru.
Kirain lagi ngukir alis.
Juragan.
Bidadari tercantik.
eh ceran kan
Cepat, cepat, cepat.
Teo.
Kalau harta karunnya ketemu.
Gitu.
Aja.
Satu, dua, tiga. Satu.
Tiga.
Ya.
ini datang ya
Maju.
Susah juga ya jalan jauh.
Eh, dasar pembokat edan.
Apa sih ya?
Ini nyapu sini.
sini ke arah dianggil
Nopo to?
Menurut nih peta, katanya di sini ada gunung.
Gunung.
Tuh, lihat tuh. Ya.
Ya enggak? Bener nggak?
Wah, gunung kok seupil itu ya?
Dapur ribet banget sih, ceriwis mulu dari tadi kerjaannya.
Masih bagus ada gunung daripada kagak ada sama sekali.
Dede yang penting harta karunnya di situ kali ya.
Mending kita gali aja ya.
Buruan apa?
Gali ngapa gali buruan.
Kali buruan apa?
Ah, ampun dah, bawel banget.
Ah, nggak usah pakai gitu, mendingan pakai tangan.
Cakar aja, cakar, cakar tanahnya.
Udah ada belum?
Wah, di dokter apa itu?
Ke sini kan? Oh iya bener.
Coba, terus, terus.
Nanggung, nanggung, nanggung, kita terusin lagi deh. Ayo, ayo, ayo.
Udah pada pulang.
Ketemu harta karun.
Mau belum?
Muter-muter nih, keliling-keliling.
Jauh-jauh, tapi ini peta ujung-ujungnya nunjuknya ke rumah kita. Kemarin.
Ya abang, ini kan peta waktu syukuran sunatnya Jejen yang dulu.